Kenapa nggak ngekos aja?
Lebih seneng ngontrak, Bang Ojak.
Abisnya di kontrakan kan ada dapur.
Jadi bisa masak.
Biar nggak jajan di warung terus.
Terus kalau ada keluarga sama temen main.
Kan ada ruang tamu.
Oh, emang boleh main ke kontrakan?
Bang Ojak mau main ke kontrakan.
Minta aja ke orang tua lo.
Bang Ojak juga ngomong tadi kayak gitu, Pak Haji.
Buat kursus mobil.
Saya juga pengen ngomong kayak gitu, Pak Haji.
Kalau begitu bener lo.
Saya balik, Pak Haji.
Jangan mau jalan dulu.
Bayar dulu kopinya.
Surti kan udah gak kerja lagi sama Bu Nur.
Buat nambah-nambahin uang belanja.
Kalau menurut Babe gimana?
Daripada waktu lo habis buat nonton film India.
Tahu alamat ini nggak, Mas?
Deket nggak, Bang?
Ya kalau jalan kaki sih sekitar setengah jam.
Ya namanya juga jalan kaki.
Pasti pakai nyasar juga lah.
Yaudah, anterin nih, Bang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
masa ini kita harus berhenti
Iya, Mak.
ya ya saya juga mau nyasar
Buat emak.
saya juga mau nyasar
Duren. Emak teh.
tuh seperti yang eben
Mak. Assalamualaikum.

Sedikit lagi, Tis.
Udah terbuka, Tis.
Sedikit lagi, Pak.
Ulu ulu, bapak duluan atuh, Tis.
Ini masih banyak atuh, Pak.
Kalau Surti udah jualan gado-gado.
Kita nggak perlu masak lagi.
Ya, kita makan aja tiap hari gado-gado.
Emang kenapa, Be?
Sehari dua hari mah enak, Din.
Kalau lama kelamaan bosen.
Kita dari kecil makan nasi.
Kagak ada bosennya, Be.
Itu mah beda.
Mabok. Uluh uluh, bapak mah masih kuat atuh, Tis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kok duriannya dibawa pulang lagi, Mi? Emak teh nggak suka bau duren.
Alhamdulillah, berarti kita bisa ngabisin semuanya atuh, Tis.
Ingat, Pak. Iya, atuh Bapak juga inget, nggak akan ngabisin buat kamu atuh.
Lebih seneng ngontrak, Bang Ojak. Abisnya di kontrakan kan ada dapur, jadi bisa masak.
Biar nggak jajan di warung terus. Terus kalau ada keluarga sama temen main, kan ada ruang tamu.
Emang boleh main ke kontrakan?
Bang Ojak mau main ke kontrakan? Kagak, cuma nanya doang. Ya udah.
Bob, tolong bawa piring kotor ke dapur. Iya.
Mah, tadi dengar sendiri kan, Babe udah setuju kalau Mama dagang gado-gado. Iya, Pak.
Nah, sekarang kita tinggal atur gimana gimananya. Ya, ya. Sebentar ya, Pak. Mama mau
Mana? Mau ngambil catatan Mama dulu. Mama kayak anak kecil aja, pakai dicatat. Lah, kalau
Ini Pak, udah kuning Pak. Cepat atuh buka. Sabar atuh Pak. Lo bukan sabar, ini keburu kering tangannya.
Yang kenceng atuh.
Tis, benih matang semuanya ya. Iya atuh, Pak. Ya, mau. Udah, Pak.
Bobi pergi dulu ya, Mah. Mau ke mana toh? Mau ngecek temen ada yang main futsal.
Apa enggak? Ya udah sana. Mah, ada uang.
Assalamualaikum.
Salam. Mah.
Emangnya kita kurang apa aja sih?
Yang buat dagang? Kalau peralatan sih Mama udah punya semua. Kan cuma ulekan toh, Pak. Yang belum apa?
Paling meja, Pak. Besok Papa ke rumah Kasman aja. Kan dia kemarin baru bikin gerobak tuh. Siapa tahu masih ada sisa kayu buat bikin meja.
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
iya betul pak
Nggak mau nyimpen nomor telepon saya?

Loh, bukannya kemarin Bang Ojak udah ngasih nomor ke saya?
Ojak beli handphone baru jadi nomornya baru.
Ulu, ulu, jangan rebutan sama bapak atuh, Ti.
Tinggal belah aja satu lagi.
Ini kan masih ada, Pak.
mak.
Tisna belum balik lagi kemari?
Makan dulu kali.
Eh, apaan sih lu, Jak?
Apaan sih? Tangan gue lu dudukin.
Nacht.
Lagi atuh, Pak.
Kan masih banyak.
Masya Allah, Pak.
Kepala bapak pusing, Tis.
Sini, Pak, entis bantu.
Entis juga pusing, Pak.
Kayaknya kita mabok duren, Pak.